Selamat pagi, Mas.
Pak Ifki, tadi berdasarkan laporan dari jurnalis kami di lapangan, asap masih membumbung tinggi dan saat ini masih dilakukan upaya untuk pemadaman kobaran api ataupun asap tersebut.
Sebetulnya yang saat ini sedang dilakukan oleh tim untuk kemudian memadamkan kobaran api di sana apa saja, Pak?
Baik, jadi upaya yang dilakukan kami mengerahkan sejumlah tenaga pemadam kebakaran baik yang berada di RU 6 Balongan itu sendiri.
Kami dibantu juga dari tim pemadam kebakaran Pertamina Group yang ada di sekitar Indramayu, yaitu dari Pertamina EP Jatibarang, dan kemudian juga dari terminal fasilitas BBM kami Balongan.
Dan juga dibantu dengan pemadam kebakaran dari Indramayu, Kabupaten Indramayu.
Dan saat ini sudah diberangkatkan tadi pagi satu regu beserta perlengkapan dari RU 4 Cilacap.
Dan nanti juga.
Akan kita kerahkan dari RU 3 Plaju.
Oke, Pak Efki, mungkin yang ingin kita ketahui selanjutnya adalah bagaimana sebetulnya SOP pada saat terjadi insiden ataupun bencana seperti ini.
Begitu yang menyebabkan kilang minyak terbakar, apa saja step-step yang akan dilakukan oleh Pertamina sendiri untuk kemudian meminimalisir segala dampak yang bisa disebabkan?
Baik, tentunya yang paling utama adalah kita memastikan keselamatan dulu ya.
Baik warga, masyarakat.
Yang ada di sekitar kilang ataupun kejadian.
Jadi kami sudah berkoordinasi tadi malam ya, dini hari dengan Pemda untuk bisa mengevakuasi warga yang ada di sekitar area.
Yaitu Blok Kesambi Desa Balongan ya, dan juga Blok Mes Jati, Wisma Jati ya, di Desa Sukaurip.
Nah, ini kami alhamdulillah sudah berhasil mengungsikan sekitar 200-an warga di Pendopo Kabupaten Indramayu.
Dan sekitar 400 orang di Islamic Center Indramayu.
Dan kemudian 350 warga kita evakuasi ke GOR Perumahan Bumi Patra RU 6 Balongan.
Jadi yang utama adalah bagaimana menyelamatkan warga-warga yang ada di sekitar lokasi kilang minyak tersebut.
Pak Ifki, kalau melihat apa yang terjadi saat ini,
Apakah sudah berhasil diidentifikasi penyebab dari kebakaran ataupun ledakan yang terjadi ini?
Kami saat ini masih fokus ya bagaimana bisa segera dapat memadamkan api ya.
Supaya api bisa teratasi dan juga kita bisa kembali ke arah normal.
Kalau melihat bagaimana aktivitas bisnis yang terjadi di kilang minyak ini,
Tadi sudah sempat dijelaskan di informasi sebelumnya.
Tapi apa kemudian dampak bisnis yang akan
Terjadi dengan terbakarnya kilang minyak di wilayah Indramayu, Jawa Barat ini, Pak?
Ya, kami tentunya tetap ya.
Pemasokan BBM untuk masyarakat ya.
Yang dipasok dari RU 6 Balongan.
Itu dipastikan bahwa pasokan tetap bisa terjaga.
Baik di fasilitas terminal BBM Balongan juga.
Juga di apa.
Plumpang ya untuk memasok warga dan DKI sekitarnya.
Dan itu saya kira mudah-mudahan bisa mencukupi.
Dan Pertamina juga memiliki mekanisme dalam keadaan darurat ya.
Akan dipasok dari pasokan pasokan terdekat untuk wilayah yang terdampak.
Ya, Pak Ifki, bagaimana kemudian koordinasi yang dilakukan?
Antara Pertamina dengan Pemda Indramayu.
Ataupun pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Ini terkait dengan kebakaran yang terjadi di sana.
Jadi tadi seperti saya sampaikan.
Khususnya pada saat mengungsikan warga.
Kami sudah koordinasi dengan pemerintah daerah setempat, BPBD.
Ya, untuk memastikan masyarakat bisa tertangani dengan baik.
Dan juga kami sudah membagikan masker ya.
Supaya tadi dalam kondisi pandemi ini bisa terjaga kesehatannya.
Apakah Pertamina mendapatkan informasi terkait apa saja dampak-dampak
Ataupun kerusakan kerusakan yang terjadi di wilayah sekitaran kilang minyak, Pak?
Untuk sampai sejauh ini ya kita belum.
Ya, karena kan lokasi ini masih area tertutup untuk upaya pemadaman.
Jadi tapi dipastikan dengan adanya insiden ini.
Pasokan BBM di wilayah yang menjadi tempat penyaluran BBM dari kilang minyak Indramayu ini.
Tetap aman ya, Pak?
Insya Allah ya, kami akan lakukan upaya agar pasokan tetap terjaga dengan baik.
Oke, selanjutnya bagaimana dengan petugas-petugas yang ada di sekitaran lokasi pada saat kejadian ini terjadi, Pak?
Apakah semua sudah berhasil dievakuasi dan tidak ada korban luka ataupun korban jiwa?
Ya, untuk petugas karena memang di situ ada petugas yang minim ya.
Hanya yang jaga atau shift malam.
Saat ini alhamdulillah dalam kondisi aman.
Dan saat ini area tersebut difokuskan untuk pemadaman.
Oke, baik Pak Ifki Sukarya untuk sementara.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Semoga segala upaya yang dilakukan ini bisa benar benar optimal.
Dan sehingga meminimalisir segala dampak kerusakan yang mungkin terjadi.
Terima kasih Pak Rifki Soekarno.
Ya.
Corporate Secretary PT Kilang Pertamina Internasional. Selamat pagi.